Kubu Paslon Anies Baswedan Muhaimin Iskandar dan Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Mengajukan gugatan hasil Pilpres ke Mahkamah Konstitusi.
Mereka kompak meminta pasangan Prabowo Gibran didiskualifikasi dan pemilu diulang.
Apa saja bukti-bukti yang mereka bawa ke MK?
Dan bagaimana kesiapan kubu Prabowo Gibran menghadapi gugatan itu?
Kami akan membahasnya bersama tim pemenangan Anies Muhaimin, Refli Harun.
Dan tim pemenangan Prabowo Gibran Otto Hasibuan.
Serta tim pemenangan Ganjar Mahfud Maqdir Ismail.
Pak Refli, Timnas Amin meminta pemilu ulang tanpa melibatkan Gibran Rakabuming Raka.
Tentu dibutuhkan bukti-bukti yang kuat untuk bisa memberikan dukungan untuk gugatan itu.
Apa kemudian bukti akan dibawa oleh Timnas Amin?
Pertama, saya akan meluruskan dulu, bukan pemilu ulang atau pilpres ulang.
Pemungutan suara ulang itu dua hal yang berbeda ya.
Perbedaannya bagaimana? Mungkin bisa dijelaskan kepada publik.
Kalau pemilu atau pilpres ulang itu berarti diulang dari tahap awal.
Kampanye, pendaftaran, dan lain sebagainya.
Sementara kalau pemungutan suara ulang, hanya pemungutan suaranya saja yang diulang ya, pencoblosannya.
Tapi yang diminta tidak melibatkan Gibran juga.
Yang kedua, petitum kita atau.
Permintaan kita tidak hanya Gibran yang didiskualifikasi.
Permintaan pertamanya adalah didiskualifikasi pasangan 02 secara keseluruhan.
Baik capres maupun cawapres.
Tapi sebagai alternatif setidak tidaknya Gibran.
Karena Gibran kami anggap tidak memenuhi syarat sebagai calon wakil presiden.
Oke, itu yang Anda inginkan.
Kemudian Pak Magdir juga ingin pasangan Prabowo Gibran didiskualifikasi.
Tetapi yang kami sampaikan ini adalah memang diskualifikasi terhadap paslon 02.
Yaitu capresnya dan cawapresnya.
Dan kami tidak punya alternatif yang lain selain itu.
Kemudian dengan adanya itu nanti dilakukan pencoblosan ulang.
Dengan dua pasangan ini.
Karena dari dua pasangan ini kan tidak ada yang mencapai 50%.
Sehingga dua pasangan inilah yang melakukan pencoblosan ulang untuk kedua pasangan ini.
Nah, soal bukti-bukti kami sudah cukup banyak bukti.
Dan itu kami sudah serahkan ke Mahkamah Konstitusi.
Nanti akan dibuktikan di Mahkamah Konstitusi tentang itu semua.
Minta untuk didiskualifikasi pasangan Prabowo Gibran?
Pak Otto bisa mendengar suara saya, Pak Otto?
Seperti ada gangguan sinyal dengan Pak Otto Hasibuan.
Tapi sebelum ke Pak Otto, saya kembali ke Pak Refli.
Jadi bukti-bukti yang paling kuat yang bisa membuktikan dugaan dan menguatkan petitum.
Mendiskualifikasi pasangan Prabowo Gibran, apa dari Timnas Amin?
Tetapi secara highlight misalnya kita mempermasalahkan hal hal yang sifatnya kualitatif.
Mulai dari soal pencalonan Gibran.
Buktinya putusan MK, putusan DKPP.
Kemudian juga terkait soal bansos misalnya.
Terkait dengan pengerahan aparatur desa dan lain sebagainya.
Jadi hal hal yang dalam teori berpemilu mengatakan bahwa pemilu ini menjadi tidak konstitusional.
Melanggar prinsip bebas, jujur, dan adil.
Jadi kalau pemilu itu atau pilpres itu melanggar konstitusi.
Maka MK sebagai the guardian of the constitution itu memiliki kewenangan untuk membatalkan hasilnya.
Dan kemudian memerintahkan pemungutan suara ulang.
Sebagaimana terjadi di MK MK atau di negara negara lain.
Jadi ini bukan hal yang asing.
Karena permohonan permohonan sebelumnya saya katakan tidak meyakinkan.
Jadi kalau sekarang insya Allah meyakinkan. Oke.
Bukti apa yang dimiliki oleh TPN Ganjar Mahfud untuk bisa meyakinkan?
Itu semua sudah di Mahkamah Konstitusi.
Saya kira kalau saya kemukakan satu persatu bukti itu.
Yang paling menguatkan Pak Magdir misalnya bisa disampaikan.
Itu kan jelas bagaimana pelanggaran pelanggaran yang dilakukan oleh KPU.
Sebagai salah satu contoh adalah ketika penerimaan pencalonan Gibran. Ya.
Itu surat keputusan yang dibuat oleh KPU itu.
Itu tanggal 3 November.
Perubahan-perubahan dari keputusan PKPU 9.
PKPU 19 yang digunakan itu masih tetap menggunakan syarat berusia 40 tahun.
Tidak ada embel embel sudah pernah menduduki jabatan.
Menjadi jabatan yang dilakukan karena pemilihan.
Ini baru dilakukan perubahan sesudah didaftarkan.
PKPU itu ditetapkan tanggal 3 November.
Sesudah seluruh urusan pendaftaran ini selesai.
Lagi pula PKPU itu tidak berlaku mundur.
Jadi bukan hanya administratif sebenarnya salah.
Kami melihat bahwa di sini ada kejahatan.
Ada kesengajaan untuk melakukan penyeludupan hukum.
Dua-duanya meminta untuk pasangan Prabowo Gibran.
Pak Otto bisa mendengar suara saya, Pak Otto?
Kita masih ada terkendala komunikasi dengan Pak Otto Hasibuan.
Nah, ini kan juga nanti akan disidangkan.
Karena nanti diterima kemudian disidangkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Bagaimana Anda yakin bahwa petitum atau gugatan yang Anda ajukan untuk Mahkamah Konstitusi ini diterima atau dikabulkan oleh Hakim Mahkamah Konstitusi, Pak Refli?
Kalau kita bicara diterima atau ditolak, ya kan tentu itu sangat bergantung dua hal setidaknya ya.
Sekuat apa permohonan yang kita ajukan.
Dan kemudian bagaimana nanti dinamika persidangannya.
Menurunkan saksi dan ahli beda.
Jadi kalau dua-duanya meyakinkan.
Dan kemudian bersambut dengan hakim MK yang katakanlah luas paradigmanya.
Maka insya Allah permohonan ini akan dikabulkan.
Karena kalau kita bicara tentang pilpres yang melanggar konstitusi.
Itu mudah sekali kita tunjukkan.
Kemudian dengan dampak turunnya.
Itu menurut saya semua menjadi bukti yang kuat untuk pemilu ini dibatalkan untuk.
2 dan kemudian diulang untuk 01 dan 03.
Jadi itu hal yang menurut saya mudah untuk dibuktikan.
Bergantung kepada bagaimana hakim MK melihat ini sebagai soal serius dalam proses berpemilu kita.
Anda punya catatan soal komposisi hakim MK nanti pada persidangan perselisihan pemilu presiden ini?
Saya kira kan hakim konstitusi itu kan 8 ya sekarang ini yang pasti akan menyidangkan perkara ini ya.
Nah, tinggal sekarang ini, apakah kedelapan orang ini nanti akan mencoba mengubah paradigma?
Kalau seandainya mereka ingin mengubah kondisi dan posisi Mahkamah Konstitusi.
Kalau saya sih, saya bilang Mahkamah Konstitusi kalau mengikuti pola yang terjadi selama ini.
Saya kira ini yang harus mereka tunjukkan kepada masyarakat.
Bahwa tugas mereka itu adalah.
Tetapi adalah menegakkan demokrasi.
Bagaimana demokrasi ini akan tegak?
Kalau proses demokrasi itu diinjak-injak.
Satu hal yang saya kira kalau kita coba baca beberapa literatur termasuk.
Dikatakan bahwa demokrasi itu akan mati.
Bukan karena kekuatan bersenjata atau karena kudeta. Akan.
Tetapi ketika pemimpin negara menyalahgunakan.
Baik, Pak Magdir, kami tangkap poinnya. Di
Bagaimana tadi Anda siap untuk melawan gugatan?
Untuk yang tujuannya adalah untuk mendiskualifikasi.
Gugatan apa permohonan dari 01 saya sudah baca.
Dan kita sudah siapkan jawabannya.
Tetapi intinya saya kira hampir sama.
Bahwa kami ingin menyampaikan.
Bahwa sebenarnya permohonannya itu cacat formil ya.
Yang dipersoalkan itu di dalam.
Yang semuanya itu adalah.
Kalau persoalannya itu adalah mengenai soal proses.
Itu seharusnya ranah daripada Bawaslu.
Jadi mereka harus lapor dulu ke Bawaslu.
Sedangkan yang bisa diproses di MK itu adalah.
Diatur di dalam undang undang pemilu.
Kalau orang mengajukan permohonan.
Saya kira itu sangat tidak tepat.
Ada perbedaan rezim. Karena itu apa yang terjadi di pilkada.
Putusan yang mendiskualifikasi itu.
Tidak hanya bicara mengenai angka.
Prinsip itulah kami minta MK tegakkan.
Maka banyak sekali pelanggaran pelanggaran.
Hanya kepada Mahkamah Konstitusi.
Bisa diatur supaya saya dengar suara mereka?
Itu terkait dengan pemilu itu.
Tentang hasil pemilihan umum.
Juga undang-undang Mahkamah Konstitusi.
Kalau ini yang harus dikembalikan.
Bukan jadi mahkamah sipoa tadi.
Yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Padahal kan ini milik bangsa ini.
Uang itu adalah uang dari APBN.
Agar supaya kita tidak mau.
Menggunakan kekuasaan dan kewenangannya.
Untuk memenangkan pasangan calon tertentu.
Saya akan berikan ke Pak Otto.
Sama sekali saya nggak bisa dengar suara mereka.
Jadi saya nggak tahu apa harus komentar. Bisa jelaskan intinya?
Jadi tadi yang disampaikan oleh Pak Refli dan juga Pak Maqdir.
Termasuk juga bagaimana Gibran Rakabuming Raka.
Akhirnya lolos menjadi calon wakil presiden.
Dan cawe-cawe atau keterlibatan Presiden.
Yang diduga turut memenangkan pasangan 02.
Dengan kegiatan dan kewenangan-kewenangan presiden.
Nah, ini yang akan digugat oleh tim.
Itulah kesalahan daripada permohonan itu.
Permohonan itu salahnya justru di situ.
Seharusnya kalau di MK itu.
Soal itu pelanggaran pelanggaran.
Diadukannya itu ke Bawaslu.
Ini berbeda dengan pemilu yang zaman dulu.
Undang-undang pemilu yang dulu.
Berbeda juga dengan undang-undang yang 2000.
Jadi kalau selama mengenai proses.
Nah, kalau sudah mereka ke Bawaslu,
Ya nggak bisa kita dia ke MK. Tapi ada pengalaman tadi disebut oleh
Di pilkada ada yang didiskualifikasi.
Ya, itu pilkada dengan pilkada kan beda.
Kita akan jelaskan nanti di dalam jawaban kita.
Dengan pilpres ini gitu loh.
Perbedaannya di mana menurut Anda, Pak Otto?
Ya kan itu kan kalau pilkada.
Jadi nggak bisa apple to apple dibandingkan antara lokal dengan nasional.
Rejimnya juga pasti berbeda juga gitu loh.
Jadi itu yang kita lihat gitu loh. Jadi itu saya katakan.
Bahwa saya yakin sekali bahwa prosesnya saja.
Permohonannya itu saja sudah cacat formil.
Jadi di situ aja mungkin sudah gugur dia.
Terima kasih Pak Maqdir Ismail sudah bergabung di Sapa Indonesia Malam.
Berbagi pandangan bersama kami. Selamat malam.